Akan ngasih tahu siapa sesungguhnya yang nabrak ibu lo.
Ah, Di.
Kok ada di sini?
Kok nggak bilang-bilang mau ke sini?
Tinggal di rumah Alia lagi ya?
Gue malah ngebantu orang yang udah ngebunuh Bu Murni.
Ini gue anggap teguran keras buat gue.
Lo harus bayar semua ini.
Kamu sekretaris pribadi ya Mbak Juli kan?
Ada apa ya, Pak?
Pagi-pagi sekali Anda datang ke sini.
Saya lagi nunggu Juli di sini.
Kok dia belum datang ya?
Oh, Ibu Juli kan sedang pulang ke Ciamis, Pak.
Sejak kapan dan ngapain dia di sana?
Katanya sih dia ingin menenangkan diri untuk sementara waktu, Pak.
Kamu pasti punya alamatnya kan?
Boleh saya minta?
Tunggu sebentar ya, Pak.
Terima kasih ya.
Oh ya, dan satu lagi saya minta tolong.
Tolong kamu jangan kasih tahu Juli mengenai hal ini ya.
Karena saya mau buat kejutan untuk dia.
Saya tidak akan memberitahu Ibu Juli.
Oke, makasih ya.
Harus nyari Milo ke mana coba sekarang?
Rusak deh rencana gue.
Lu tuh ngapain ke sini?
Tapi lu parabola.
Hah? Nggak ada yang bisa masuk?
Lu, gue tuh udah bilang sama lu jangan datang ke sini.
Kalau nggak ada keperluan apa-apa, saya nggak bakalan datang ke sini.
Janji doang sebakul.
Emang Mbak pikir saya nggak perlu bayar ini bayar itu apa? Hah?
Eh, lu udah males hidup, hah?
Senasib sama si Juli gitu?
Silahkan kalau berani. Saya akan laporin Mbak ke polisi.
Lu jangan kurang ajar ya.
Silakan lu laporin ya.
Tapi jangan lupa lu juga ikut terlibat.
Saya butuh banget nih.
Udahlah.
Jangan udah, cepetan cabut dari sini.
Saya nggak salah, Mas. Bener, Mas.
Saya cuma disuruh Mbak Alia, Mas. Benar, benar saya nggak salah.
Mas, Mas, jangan bawa saya, Mas. Saya nggak salah, bener, Mas. Saya nggak salah.
Lepasin saya, Mas. Saya itu nggak salah, Mas.
udah duduk sana
Sana.
Dia ini adalah perawat gadungan, Kak, yang telah meracuni Julie.
Mas, saya mau diapain? Saya ini cuma orang suruhan, bener Mas.
Sekarang saya tanya sama kamu dan tolong kamu jawab dengan jujur ya.
Kamu kenal Alia di mana?
Sebenarnya saya mantan perawat.
Waktu itu kan Mbak Alia nggak berhasil ngeracunin Juli di rumah sakit.
Makanya Mbak Alia mau ngeracunin Juli di rumahnya.
Jadi Mbak Alia nyuruh saya.
Jadi benar, orang yang aku lihat itu ternyata Alia.
Dan gara-gara Alia aku sampai di penjara, Kak.
Kita harus bongkar kejahatannya Alia.
Kita harus kumpulkan bukti sebanyak-banyaknya, Mil.
Sekarang aku akan jemput papa dan mama.
Kakak tolong jaga sini ya.
Untuk nebus dosa gue.
Gue akan ngasih tahu.
Siapa sesungguhnya yang nabrak ibu lo.
Ngapain kamu di sini? Hah?
Gue harus ketemu sama Juli.
Ini penting, Pak.
Non Juli lagi nggak ada.
Pak, udah deh Pak, jangan bohong.
Gue tahu.
lo udah dibilang aja nih

aku ada disini

Papa sama Mama mau tinggal di rumah Alia lagi ya?
Kita mau bicara sama kamu, Al.
Lebih baik kamu hentikan semua sandiwara kamu. Al.
Maksud papa apa sih?
Alia nggak bersandiwara, Pa.
Alia senang banget kalau papa sama mama tuh bisa tinggal di sini lagi.
mil aku seneng banget kamu gak apa apa mil
Nggak apa-apa, Mil.

aku takut banget

Itu polisi.
Ngebalikin.
Dompet.
aku udah selesai
kamu udah selesai sia
kamu udah selesai
Tapi
Kamu nggak apa-apa, Mil. Kamu kuat. Gimana?
kamu udah selesai
Acting ya?
Jangan pernah mikir.
Kita semua di sini akan simpati sama acting kamu ya.
Di, kamu tuh kenapa sih?
Kok jadi nyolot kayak gitu sama aku?
Kamu memang penjahat.
Kami semua akan terbuai dengan sandiwara palsu kamu itu. Ya.
Sekarang aku tanya sama kamu, Al.
Gimana rasanya jadi pecundang.
Nggak enak kan?
Kamu itu selalu lupa satu hal.
Kalau roda kehidupan itu berputar, Al.
Dan hidup ini adil.